Saudara, hari ini jadi hari pertama masuk kerja usai libur panjang cuti Lebaran.
Kemacetan panjang kendaraan terjadi di sejumlah ruas jalan menuju pusat kota Jakarta.
Mulai dari jalan arteri hingga tol dalam kota.
Di ruas Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur.
Kemacetan panjang kendaraan roda 2 dan 4 memadati ruas jalan.
Kemacetan terjadi dari arah UKI dan Jalan Dewi Sartika yang menuju kawasan Pancoran.
Tak hanya di ruas jalan arteri,
Kepadatan kendaraan juga terlihat di ruas jalan tol dalam kota menuju Semanggi.
Kepadatan kendaraan terpantau sejak kilometer 1 ruas tol dalam kota menuju kawasan Slipi.
Kemacetan terjadi karena meningkatnya jumlah kendaraan dan warga telah kembali beraktivitas.
Pasca libur panjang Lebaran Idul Fitri.